Bibae, segera di RCTI.
Cobain. Iya, masakan cobain ya, Nyonya, silakan cobain. Sendok, sendok, sendok, sendok, sendok, sendok. Enak ya? Ira yang masak. Enak sih, tapi kurang asin. Tambahin dikit lagi ya, Bi. Iya, baik Nyonya. Nih, nih, nih. Aduh, ini tampilannya kok gersang kayak begini. Aduh, tampilannya tuh harus megang dong.
Coba dikasih irisan tomat, dikasih irisan wortel.
Biar cantik kayak di hotel-hotel gitu.
Jadi pegangin tomat gitu ya.
Aduh, Bira. Ini kok minumannya cuma air putih doang?
Bira tahu nggak? Hidup aja tuh penuh.
aku pasti kembali lagi
Pergi.
Aku pasti kembali lagi.
I'll be waiting for you. Ayo lama.
Apaan sih sok perhatian banget?
Pasti kembali untuk Nusa.
Ya ampun Mel, dia bukan mau pergi perang, nggak balik lagi kok.
Gue balik ya.
Ya udah deh kalau gitu gue juga balik. Oke.
Yaudah, oke, cepet sembuh.
Kamu di sini, Re?
Gue sendiri juga gak apa-apa kok.
Lo pulang aja.
Lagian juga gue bete di rumah.
Yaudah, sini aja temenin gue juga.

Kita pura-pura aja nggak tahu kalau mereka.
Bakal menyerang kita begitu mereka mendekat.
Baru kita nyerang.
Ide lu bagus, Lex.
Gue jadi gak sabar nih nunggu mereka nyerang kita.
Mana mereka? Kok nggak muncul-muncul?
Apa sebaiknya kita serang mereka?
Nggak usah. Kita tunggu aja di sini.
Bana tuh kato si Bos Alek.
Awak tunggu se lah di siko.
Manga lo awak kaja-kaja mereka.
Biasa bahasa Barat, Sumatera Barat.
Kalau emang mereka mau nyerang.
Seharusnya mereka udah di sini, Lex.
Kalau mereka udah di jalan.
apakah sebaiknya kita serang mereka secara tiba tiba
Oke, kita jalan.
Badan gak ada angin.
Kalian mangaja inyo tu.
Motor gue kempes lagi.
Ah, punya gue juga, Lex.
Kayaknya semua pada kempes deh.
Ini pasti kerjanya si Boy nih.
Dia nggak bisa cegah kita.
Makanya dia gembasin ban kita.
Wah, ndak bisa padian ko doh.
Mendingan kita cari tambal ban dulu sekarang.
Tempat tampil ban kan jauh.
Ya udah, uang tiup saja.

Yaudah, jalan-jalan ya. Aduh.
Kenapa sekarang sih?
Sial, kita dikerjain.
Gila juga tuh motor bisa lari dari kejaran kita.
Gue yakin itu motornya si Boy.
Terus rencana lu gimana?
Yaudah, sekarang kita fokus nyerang geng Warrior.
Kita jangan peduliin motor lain lagi.
Loh, kok sepi, pada ke mana nih anak warrior?
Sial, rencana kita kayaknya ada yang bocorin nih.
Yaudah, yaudah. Kita cabut aja dari sini.
mungkin mereka ada di jalan lain
Gue yakin sekarang lo udah lepas dari kejaran serigala.
Lo di mana sekarang, Mon?
Tadi gue liat aksi lo.
Lo coba untuk alihin anak serigala.
biar mereka gak nyerang
Base Camp Warrior.
Tadi mereka habis dari sini.
Tapi lu masih di sana kan?
Terus lo gimana?
Iya, gue juga di sini sekarang.
Tapi lu tenang aja.
Gue udah bikin anak warrior pergi ke tukang tambal ban.
Pokoknya nggak bakal ada perang hari ini.
nanti kita berbual
Kok sepi sih?
Anak-anak warrior pada ke mana ya?
Mondi tuh.
Ayo kita samperin.
Ngapain lu ke sini?
Lo pada nyariin anak warrior.
Tuh, rame-rame lagi di tukang tambal ban depan.
Udah lu berdua tenang aja.
Gue sama Boy udah ngalihin perhatian mereka.
Dan hari ini nggak bakal ada perang.
Yan, gue sekarang ke rumah lu ya.
Kita ketemuan di sana.
Gue sama Haikal berangkat sekarang.
Rumah gua, Kal.
Bi, masakan udah pada siap belum?
Oh, siap semua. Cocok.
Terus menunya sesuai sama yang aku pesan di telepon gak?
Oh, sesuai pisan.
Udah.
Tuh kan jadi lupa.
Kenapa tadi saya lewat teras, kok belum ada bunga-bunga cantik kayak gitu sih?
Kan udah disuruh pindahin tau.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Itu.
Itu horden kenapa belum diganti, Mang Diman?
Ini tuh menyambut tamu istimewa.
Jadi hordennya mesti istimewa tahu.
Kayak rumah baru dong ya.
Sana cepetan.
Ira yang masak.
Enak sih, tapi kurang asin.
Tambahin dikit lagi ya, Bi.
Tampilannya kok gersang kayak begini?
Aduh, tampilannya tuh harus megang dong.
Coba dikasih irisan tomat, dikasih irisan wortel.
Biar cantik kayak di hotel-hotel gitu.
Jadi pegangin tomat gitu.
Ini kok minumannya cuma air putih doang?
Bira tahu nggak, hidup aja tuh penuh.